Komisi Pengawas Persaingan Usaha menemukan bahwa terdapat pengaturan oleh Asosiasi Fintech Pendanaan Bersama Indonesia.
Kepada anggotanya terkait dengan penentuan komponen pinjaman kepada konsumen.
Lantas benarkah ada dugaan monopoli bunga utang pinjol?
Dan untuk membahasnya sudah terhubung melalui sambungan virtual Direktur Investigasi KPPU, Goprera Panggabean.
Selamat pagi Pak Panggabean.
Iya Pak, kita ingin Anda juga bisa menggambarkan kembali KPPU ini menemukan dugaan monopoli bunga pinjaman online.
Bagaimana sebenarnya awal mula ditemukannya dugaan praktek monopoli bunga ini?
Di KPPU melakukan penelitian, Bu, yang ada terkait dengan penetapan tingkat suku bunga.
Sampai saat ini terkait dengan tingkat suku bunga di pinjam apa.
Pinjaman secara online ini memang belum diatur oleh Bank Indonesia maupun dari OJK.
Namun secara aturan tidak ada yang menetapkan yang diberi kewenangan yang dimiliki oleh secara aturannya.
Untuk yang baik.
Bank Indonesia maupun OJK untuk menetapkan tarif suku bunga pinjaman secara daring atau online.
Yang temuan kita adalah di pedoman perilaku di asosiasi.
Pedoman perilaku di asosiasi.
Fintech Pendanaan Bersama Indonesia diatur terkait dengan tarif suku bunga itu maksimal 0,8 per hari.
Jadi ini ditetapkan yang kita dalamin.
Ada beberapa yang temuan-temuan kita bahwa penetapan tarif 0,8 per hari itu beberapa perusahaan P2.
Lending itu memberikan tarif itu mendekatin ke 0,8 per hari gitu.
Jadi tarif yang ditetapkan dalam pedoman perilaku itu beberapa penyedia dari sekian banyak itu kita menemukan ada perilaku yang sama.
Tarif yang mereka kenakan kepada peminjam itu mendekatin 0,8 per hari.
Sebagaimana yang ditetapkan oleh asosiasi di pedoman perilaku.
Untuk tarif maksimal. Seperti itu, Bu, yang kita temukan, dan kita akan mendalamin apakah dalam penentuan.
Tarif maksimal yang 0,8 beberapa periode itu anggota daripada asosiasi itu mengikatkan diri.
Atau menuju ke tarif maksimal sebagaimana ditetapkan oleh fintech ini yang kita duga kalau pedoman tersebut.
Digunakan sebagai referensi tindakan bersama dari para perusahaan peer to lending ini kita duga.
Bahwa penetapan tarif itu mengurangi persaingan atau menimbulkan praktek monopoli atau persaingan tidak sehat di antara.
Penyedia jasa tersebut. Baik, Pak Panggabean. Iya, ini banyak sekali informasi yang kita tampung.
Sebelum kita mendalami terkait dengan rate ataupun tarif bunga yang ditetapkan oleh
Sendiri sekitar 0,8% per hari. Kita ingin mengkonfirmasi kembali. Tadi Anda menyebut OJK.
Dan Bank Indonesia masih belum ada peraturan yang jelas terkait dengan maksimum bunga pinjaman online ini.
Apakah benar? Yang kita dapat informasi sampai saat ini untuk penentuan tarif itu sebenarnya.
Memang baik Bank Indonesia maupun OJK tidak bisa menentukan tarif untuk maksimum di suku bunga.
Ya, ini kan industri apa sektor baru ya. Namun memang ada informasi yang
Kita peroleh juga bahwa dihimbau ya agar mungkin tidak perusahaan peer to peer lending tidak menetapkan tarif-tarif.
Yang tidak wajar ya kepada konsumen sehingga diimbau untuk AFTI. Itu yang kita dapat info.
Bahwa ada OJK untuk agar asosiasi itu menetapkan tarif maksimal gitu, agar tidak menetapkan tarif.
Yang tidak wajar kepada penerima pinjaman, Bu. Baik. Sehingga dari
Ketua Umum AFPI mengklaim pihaknya belum menerima surat resmi dari KPPU terkait dengan penyelidikan.

Periode kita memang kita dalami sejak tarif itu diterapkan, Bu.
Sejak diterbitkan itu kita akan coba dari 2019 sampai 2023 kita lihat ya.
Dari implementasinya apakah perusahaan peer to lending itu mengikuti kebijakan penentuan tarif.
Sehingga mengakibatkan terhambatnya persaingan di antara para penyedia untuk memberikan tarif yang lebih kompetitif.
Kepada penerima pinjaman.
Jadi saat ini proses penelitian memang kita melakukan proses verifikasi ya.
Beberapa pelaku usaha yang misalnya kita pastikan atau kita duga.
Gitu berdasarkan nanti yang praktek selama ini.
Mana dari para penyedia itu yang mengikuti penetapan tarif itu.
Sebagaimana yang ditetapkan oleh asosiasi, Bu.
Jadi permintaan informasi masih kita lakukan terhadap para anggota daripada asosiasi.
Nanti kita akan verifikasi siapa yang melakukan kebijakan tersebut.
Apakah nanti itu kan tarif maksimal ya Bu ya.
Jadi pedoman itu apakah berapa atau nanti.
Walaupun turun di bawah itu apa, tapi kita akan lihat juga.
Apakah tarif yang di bawah itu juga ada perilaku juga yang contohnya ya penetapan juga.
Meskipun lebih di bawah 0,0, di bawah 0,8 ya. Ini nanti akan kita kaitkan dengan sebenarnya.
Berapa sebenarnya biaya ya, biaya yang mereka keluarkan ya.
Berapa biaya-biaya yang dikeluarkan dalam melaksanakan kegiatan usaha.
Pemberian pinjaman ya secara daring gitu dan berapa yang mereka terima gitu.
Artinya sebenarnya kalau persaingan itu berjalan secara fair atau secara sehat, tidak ada kesepakatan.
Tarif itu yang diterapkan oleh penyedia harus akan tergantung kepada biaya yang mereka keluarkan di masing-masing perusahaan.
Dan bisa jadi itu berbeda satu sama lain sehingga tarif yang dikenakan itu bisa tidak sama gitu ya.
Tapi kalau seandainya itu tarif itu di antara para penyedia itu tarifnya itu tidak jauh berbeda misalnya.
Nah, itu nanti yang kita duga apakah tarif ini hasil bagian dari kesepakatan atau tidak gitu ya.
Kita juga akan melihat apakah ada perilaku dari para penyedia peer to peer lending itu, pemberi pinjaman, perusahaan peminjam itu.
Terkait dengan indikator-indikator yang mereka gunakan, apakah ada kesamaan-kesamaan seperti itu yang dalam sistem yang mereka gunakan juga.
Sehingga akhirnya menghasilkan satu skor atau yang akhirnya keluar dengan kriteria tertentu menuju ke satu tarif tertentu.
Dan itu yang digunakan oleh para perusahaan pemberi pinjaman kepada penerima pinjaman gitu ya. Itu nanti akan kita lihat karena apakah ada kesamaan-kesamaan contohnya dari algoritma artificial intelligence ya, algoritma dari para yang digunakan oleh para penyedia dengan indikator-indikator.
Yang mungkin lebih kompetitif sebagaimana biaya operasionalnya mereka masing-masing dalam menjalankan kegiatan usaha tersebut, dan konsumen banyak pilihan juga akhirnya kalau terjadi persaingan terkait dengan persaingan di antara para penyedia jasa pemberi pinjaman secara online tersebut. Nah, ini konsumen tinggal memilih mana yang paling menguntungkan buat mereka. Kurang lebih seperti itu, Bu, yang akan kita gali nantinya. Baik, Pak Panggabean, singkat saja terakhir, Pak.
Sementara yang dilakukan asosiasi tersebut adalah batas maksimum
Sebagai consumer protection. Nah, sebenarnya
Tarif yang wajar atau tidak sebenarnya kalau seandainya perusahaan itu pasar itu bersaing secara kompetitif ya demand supply itu akan membentuk tarif yang kompetitif gitu. Itu tarif yang wajar di pasar persaingan. Jadi masih belum ada angka ya Pak terkait dengan tarif ini? Kita akan bandingkan ke arah sana. Tapi kalau
Contohnya tarif itu misalnya, tarif yang digunakan memang tarif karena kesepakatan ini.
Kan jadi sulit kita menjadi patokan kita menjadi tarif yang wajar ya. Artinya tarif.
Wajar itu memang dibentuk oleh pasar itu sendiri, ada antara kekuatan demand dan supply ya, keseimbangan.
Gitu, sehingga dan masing-masing perusahaan itu ya tergantung terhadap biaya operasional masing-masing.
Dan segala tingkat risiko. Nah, sehingga dia memberikan tarif, tapi ditetapkan tarif itu secara independen gitu.
Ya, Bu ya. Jadi kalau contohnya terkait dengan batas atas, batas bawah, nah sama seperti kasus yang kita
Tanganin kasus kartel tiket ya. Pemerintah mengatur batas atas juga kan untuk kartel tiket untuk tapi kan.
Yang kita temukan adalah beberapa maskapai itu menuju apa kita duga gitu ya, menuju terhadap batas.
Persaingan di antara mereka, tapi tidak melewati batas atas juga gitu. Padahal ada
Interval ring di situ yang semua penyedia itu bisa secara independen menetapkan tarif masing-masing ya.
Di pasar. Jadi kalau ditanya berapa tarif yang wajar gitu, yang pasti memang ya tidak super.
Profit atau artinya keuntungan yang wajar dari biaya dari kegiatan operasional.
Masing-masing perusahaan tersebut, Bu. Baik, terima kasih. Kami akan terus memantau perkembangan.
Terkait dengan isu dugaan monopoli bunga utang pinjol. Terima kasih Pak Panggabean sudah bergabung.
Bersama kami di CNN Indonesia Business dan Referensi.